Awak tim nasional U22 dibagi ke dalam dua tim untuk bertanding 2 kali 45 menit di lapangan ABC Senayan Sabtu pagi.
Gian Zola dan kawan-kawan dituntut bermain cepat dan menyerang untuk menjalankan skema pelatih Indra Sjafri.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.